Kok sama dia? Dia udah ngaku, iya kan? Ibu nggak bisa ya mendidik anak ibu ya? Hah? Saya tuh benar-benar heran ya, anak ibu tuh nggak punya.
Ngejar terus Andre. Kenapa sih? Karena kamu orang kaya ya? Kamu ingin sekali merasakan menjadi orang kaya gitu. Jangan ngomong kayak begitu dong, Ma. Jangan ngomong kayak gitu. Biarin. Gustaf. Iya, Non. Ngapain lo pakai tadi ngomong kayak gitu sama Tante Tanti?
Pakai buka si Andre tuh pacaran sama Dewi.
Dewi akan balik lagi sama lo.
Pikir pakai otak.
Maaf Non, soalnya saya sekarang sudah menganut.
Kalau bohong itu adalah dosa, Non.
Jadi hidup kita harus jujur, biar nggak hancur kayak kue cucur.
Diam, diam, diam, diam, diam.
Lo tadi juga ngomong kayak gitu karena dikasih duit kan?
Jadi orang matre banget sih.
Makan tuh agama tuh.
Mana ada agama ngajarin jadi orang matre kayak gitu.
Lo masih ingat nggak sih, lo tuh pernah ditelanjangin preman?
Mau aku ulang lagi?
Enggak, jangan, Om.
Kok Dewi belum datang?

Tadi meetingnya udah dicepetin.
Kalau enggak kemalaman di sini.
Tapi sampai sekarang belum datang dia.
Hilang.
Cuma kata orang kantor kamu, kamu lagi meeting.
Terus aku sempat lupa gitu deh.
Lila, kok suara kamu panik gini sih?
Ndre, ini berita buruk.
Tadi pembantu kamu nemuin dompet yang ketinggalan di mobil kamu.
Dan itu dompetnya Dewi.
Emang dasar ya Gustaf tuh matanya hijau.
Lihat duit langsung aja dia buka semuanya.
Dia cerita ke mama kamu kalau kamu udah pacaran sama Dewi.
Jadi mama tahu.
Mama tahu soal hubungan aku sama Dewi?
alhamdulillah mendingan sekarang aku ke rumah dewi ya
Takut Mama ke sana.
Iya, makasih ya.
Alah.
Tante, Tante tunggu. Tante mau ngapain ke rumah Dewi?
Ya, kasih tahu ibu kamu kalau kamu tuh pacaran sama anak saya.
Jangan kasih tahu ibu.
Nanti ibu sakit.
Waktu kamu putusin pacaran sama anak saya, kamu mikirin ibu kamu nggak?
Buat apa saya pikirin kamu, minggir.
Buka pintunya, saya mau bicara sama ibu kamu.
Buka pintunya, saya mau bicara sama ibu kamu.
Jangan sentuh Mama.
Kamu udah kecewain Mama.
Kamu udah tipu Mama.
ya udah bicara ini di rumah aja mama
Nggak usah di sini, di rumah aja ayo.
Enggak, justru harus dibicarain di sini.
Supaya tahu semuanya sekalian.
Ibu tahu nggak?
Kalau selama ini anak ibu pacaran sama anak saya, Andre.
Jelas benar dong.
Saya tanya sendiri kok sama dia.
Dia udah ngaku.
Ibu nggak bisa ya mendidik anak ibu ya?
Saya tuh bener-bener heran ya.
Anak ibu tuh gak punya malu, tau nggak?
Nggak punya harga diri sama sekali.
Saya udah bilang sama kamu, jangan deketin anak saya.
Kamu ingin sekali merasakan menjadi orang kaya gitu?
Ibu pengen dengar dari mulut kamu sendiri.
Jawab, apa benar kamu pacaran sama Andre?
Dewi itu nggak salah apa-apa, Bu.
Saya yang salah.
Saya maksa dia untuk menjalin.

Dewi nggak salah apa-apa.
Andre, jangan deketin anak saya.
Kamu jangan menanggung semua ini sendiri.
Karena ini keputusan kita berdua.
Dewi emang anak durhaka.
Dewi emang nggak benar, Bu.
Tolong izinin Dewi sama Andre berhubungan.
Maya!
Ini sih.
Ya Allah, Bapak nggak kenapa-kenapa kan, Pak?
Asma. Bapak maaf, Pak, Maya nggak tahu.
Mas, saya udah takut.
Pak Jimmy itu sudah seperti seorang ayah.
Yang gak pernah aku miliki.
Dan aku nggak mau kalau harus kehilangan dia.
Bapak lagi cari seseorang, kan?
Bapak nggak usah cari lagi.
Orang itu udah ada di hadapan Bapak sekarang, Pak.
Akhirnya saya menemukan.
Bukan anakku juga, ya Allah.
Izinkan Maya memiliki seseorang yang menyayangi Maya.
Lebih dari Teh Dewi.
Kamu benar-benar bikin malu.
Mama tahu nggak, Andre?
kenapa sih kamu gak mau nungguin omong omongnya
kamu beneran bikin malu
Hah?
mama itu udah kasih semuanya sama kamu tau gak
kamu beneran bikin malu
Nggak sadar kamu ya?
Mati pun Mama rela buat kamu, Andre.
mati pun mama rela buat kamu andre

Jangan berhubungan sama Dewi.
Susah bener sih.
Tapi apa alasannya, Ma?
Sampai sekarang Mama nggak bilang sama aku kan?
Kenapa aku itu harus menjauh dari Dewi?
Kalau itu semua demi kebaikan kamu.
Nggak perlu ada alasan kan?
Rambut dikepang 5 sampai kusut.
Baru pulang kok pada ribut.
Ya, ada apa sih ini ribut-ribut?
Mama perhatiin beberapa hari ini.
Kalau kalian berdua pasti suasananya tegang.
Ada apa sih?
Aduh, Ma, udah deh.
Jangan terlalu banyak tanya.
Kayak nggak tahu aja.
Pasti hubungannya sama si Dewi.
Kebanyakan dikuncir kepala jadi nong-nong.
Makanya banting setir.
Ganti haluan dong.
Punya pacar kok sama bentuknya.
Yang lain kek, ada kemajuan.
Kamu tuh kalau ngomong bikin suasana tambah panas.

Kenapa sih kamu harus memaksakan kehendak kamu?
Mama gak keberatan kok.
Walaupun Dewi statusnya nggak sama sama kita.
Memangnya kenapa?
Yang penting orangnya baik.